Santriwan bener-bener ngerepotin nih. Nyari ke mana lagi? Coba Haikal, Asun.
Trio Bemo bikin pusing aja. Ulala.
Ini yang disebut dengan pucuk ditiba ulang pun cinta. Ah, kebalik tuh, bukan itu.
Harusnya pucuk dicinta lampu tiba ya kan? Gimana sih? Ini pas banget nih saya.
Ketemu sama abang-abang Kang Ojek. Mas, tolong bantuin saya cari orang yuk. Aduh, saya kan.
Bukan tukang ojek.
Kan udah dibilangin, saya bukan tukang ojek.
Aduh, ngeyel banget sih. Dibilangin nggak ngerti-ngerti. Saya bukan tukang ojek. Elah. Udah dah. Kalau segitu sih, saya bisa jadi tukang ojek.
Ini ambil. Tapi ingat, harus bantu saya cari santriwan santriwan saya yang hilang ya.
Oke, Pak, siap.
Nah, ini nih kerupuk ini enak nih.
Bawa nih. Ini nih. Habis itu Biar lebih enteng begini nih. Roti, roti.
Aduh. Ih, ini.
Mana cara megangnya? Nah.
Sini ya. Ini. Oh.
Jadi begitu rupanya ya.
Enak-enakan jajan di sini ya.
Oh.
Cepat kembali ke rombongan.
Apaan sih Butet? Kita itu cuma mau istirahat bentar doang.
Jajan. Kalau kau mau ya bilang. Ya enggak?
Kalau kalian tak mau kembali ke rombongan.
Kasih tahu kalian siapa Ustazah Nurul.
Kan berantakan.
Ayo cepetan beresin.
Nanti ketahuan bapakku loh.

Tapi kalian.
Beresin.
Jangan kabur kalian.
Kalian ngapain di sini?
Hah? Udah kelar karnavalnya?
Kenapa berantakan dagangan Bapak, Lis?
Bukan kita kok yang berantakin.
Terus siapa lagi kalau bukan kalian?
Mereka, Pak. Ah, beresin.
Deh.
Aduh.
Indra.
Aku tuh temen kamu, kenapa
Gimana sih berhenti ngedadak?
Ya situ juru berhentinya ngedadak.
Mundur, mundur, mundur.
Aduh, kamu dari mana aja sih?
Saya di mana ini?
Hah, saya ganteng gak?
Saya Ustadz Musa yang mulia dasantun.
Dan kamu itu sekarang lagi duduk di atas kursi.
Dan kamu itu ganteng banget.
Apalagi rambut kamu nih keriting kayak mie goreng kangkung.
Udah inget kan?
Sekarang mana? Haikal, Asun, Sobri sama Indra mana?
Teman betul tidak setia kawan.
Aduh, udah kalau gitu sekarang.
Pluto. Kamu mau tahu tempatnya?
Ya tahu lah. Gimana?
Bukan di situ salah. Di mana, Pak?
Udah, sekarang kamu ikut Ustadz ya. Ayo.
Pecinya doang orangnya ketinggalan.
Wah, naik motor. Ayo.
Loh, kok udah di sana aja?
Hei, si orang ketinggalan nih. Ah, elah belum.
Nggak digangguin kalian berdua.
Prinses Lia, boleh nggak minta kerupuk?
Mau.
Nih.
Ayo dong, ya, udah habis nih. Iya, Bang.
Bang, siapa yang
Berbagi, nanti rezekinya banyak loh.
Ini.
Hello, Princess Lia. Masa berbagi kecil amat?
Rezekinya dikit kayak gini loh.
Haknya kamu kan berbagi.
Itu juga udah berbagi.
Cepat kembali ke rombongan.
Satu, dua, tiga.
Amelia mau nanya.
Harusnya tuh kalian tuh tahu.
Orang lagi makan digangguin mau ditangkap.
Nggak sopan namanya.
Tapi kan ini waktunya buat kembali ke rombongan.
Kan kita lagi karnaval.
Malah makan di sini.
Wow.
Afwan kabur lagi.
Air akinya kosong.
Ya di gudang.
Strumnya nggak nyala.
Gerah si Tiger apa deh.
Emang sejak kapan?
Aki dikasih air minum.
Lagi juga air pakai dingin-dingin segala.
Miaraki.
Ya Allah, Pakde.
Emang siapa yang nyuruh buat Aki?
Saya minta air aki.
Kan Siti mah ngasih buat Pakde minum.
Siapa tahu Pakde aus.
Pakdenya sendiri yang salah.
Kenapa lo kasih?
Salah mulu sih, salah.
Saya kan mau berbuat kebajikan.
Ini salah lagi, salah lagi, salah lagi.
Baik sih baik.
Kasih tahu dulu.
Ini air buat minum.
Bukan air buat aki.
Jadi bagaimana dong, Pakde?
Lakinya udah datang.
Saya tadi cuci muka dulu.